Lagi kamu punya niatan baik, berdoa terus saja, pasti dipermudahkan kok sama Allah. Amin, Bu. Amin. Oh ya, ngomong-ngomong soal Mas Al, sampai saat ini masih belum ada kabar baik ya. Iya, itu juga yang saya pikirkan, Bu. Sosial ingin.
Tanyakan, Bu, kabar terbaru dari Naila bagaimana? Sejauh ini kondisi Naila sudah membaik dari sebelumnya. Dan saya rasa belum tepat waktunya untuk dibawa ke dinas sosial. Maaf Bu, memangnya kenapa ya Bu Dokter? Ya karena dia mempunyai trauma pada otaknya, Bu.
Kalau melihat kondisi Naila saat ini, kira-kira kapan ya Bu Dokter kami bisa membawanya?
Ya, saya juga belum bisa memastikan, Bu.
Tapi apa ada cara lain selain dibawa ke dinas sosial?
Langkah awalnya karena.
Naila itu anak sebatang kara, negara jadi bertanggung jawab sepenuhnya atas Naila.
Tapi jika nanti ada orang tua yang ingin mengadopsi Naila, kami persilahkan.
Tapi dengan satu catatan, kita harus memeriksa dulu backgroundnya, apakah layak atau tidak.
Ya, tadi aku habis ketemu dinas sosial buat omongin Naila.
Naila, anak yang aku ceritain ke kamu.
Ya, setelah Naila sembuh, dia akan dibawa oleh dinas sosial.
Ya sebenernya aku nggak tega sih.
Anak sekecil itu harus dibawa ke dinas sosial.
Kalian gak ada niatan buat ngadopsi aja?
Aku siapin makan malam dulu ya buat.
Enggak.
Pasti kamu sangat gak nyaman dengan pembicaraan ini.
Dan belum lagi Bu Chandra yang belain Andin terus.
Maunya ngadain syukuran buat ngerayain kebebasan gue.
Tapi yang dibahas kenapa Rena sama Mbak Andin terus sih?
Ini bisa gak sih?
Sekali aja gak usah ngomongin orang-orang yang lagi gak ada di sini.

Oh ya, Pak, Ma.
Ada yang menarik hari ini.
Elsa nggak ada.
Ternyata ada di ruang makan.
Dan ternyata udah dimasakin nasi kuning.
Ditambah lagi dibikin sandwich.
Luar biasa banget pagi ini.
Wah, kemajuan sekali ya buat Elsa, Pa.
Dan enak sekali loh. Kita udah cobain semua ya, No.
Ya berharapnya sih bisa tiap hari masaknya.
Padahal Papa ingat tuh waktu pertama kali dia coba masak.
Dia cuma ngerebus telur.
Airnya asat, telurnya hitam.
Iya, tapi dimakan juga sama Sarah.
Itu kan zaman dulu.
Makanya Papa heran dia masak.
Ya katanya sih ngeliat resepnya lewat internet.
Ya, tapi sebenarnya kalau memang nggak ada bakat masak.
Terus ngeliat menu-menu masakan di internet.
Pasti rasanya nggak akan seenak itu.
Ya, berarti mungkin sebenarnya Elsa punya bakat masak kan, Pak?
Ya, ada bakat.
Ya, mudah mudahan lah.
Makanan itu dalam sebuah rumah tangga.
Saya yakin banyak hal yang ingin dilakukan Elsa lepas dari lapas.
Termasuk masak untuk kamu.
Saya ke dalam bantuin Elsa siap siapin makanan.
Biar saya bantuin juga, Bu Sarah.
Eh, nggak usah, Bu Chandra.
Bu Chandra kan baru pulang.
Kan Bu Sarah di sini tamu.
Masa dikerjain sendiri?
Saya ini bukan tamu, Bu.
Kita kan keluarga.
Bu Chandra di sini aja.
Sepertinya kita masih belum.
Omongan aku bikin kalian tersinggung.
Aku cuma kasihan aja sih.
Karena dia sendiri.
Kenapa-napa. Aku kalau mau adopsi juga aku kan ada Rena sama Askara.
Enggak apa-apa, Din, santai aja.
Ya, jujur sebenarnya aku udah mulai agak sayang sih sebenarnya sama anak itu.
Ya memang anak sekecil itu gampang membuat kita jadi sayang.
Ya bahkan saya aja gitu, saya yang memang belum pernah ketemu sama Naila ini.
Udah ngerasain anak itu bisa membawa kasih sayang untuk kita semua.
Apalagi dengan keadaannya yang seperti ini.
Orang tuanya yang meninggal.
Waktu pertama kali aku dengar nama anak itu, Naila Rahma namanya.
Gak tau kenapa aku tuh ngerasa kayak jatuh hati aja gitu pertama kali ngeliat dia.
Dia tuh bikin orang-orang tuh sayang sama dia.
Ya, kita berdoa aja lah yang terbaik ya.
Yaudah kalau gitu aku permisi dulu, kasihan Rena sama Askara di rumah.
Saya juga ikut permisi.
Tapi mungkin besok sebelum saya ke kantor saya mau mampir dulu ke sini ya.
Makasih banyak ya atas waktunya, Din, Ren.
Sekali lagi, terima kasih.
Ya walaupun sekarang adik gue masih koma, gue yakin kok dia bisa ngerasain kehadiran kalian.
Ya udah kalau gitu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Take care. Mari. Assalamualaikum.
Hebat loh kamu Ren, selalu nemenin Catherine.
Jujur sih, Bu, saya belajar ini dari Pak Al.
Ya, untuk mencintai, menghargai wanita.
Ya, saya juga tahu dari Pak Al kalau beliau sangat mencintai dan menyayangi.

saya juga tahu dari pak al
saya juga tahu dari pak al
Meskipun posisi saya sekarang sudah bukan pacarnya Catherine lagi, Bu.
Saya berharap Catherine akan segera siuman dan kalau memang ada kesempatan saya ingin melamarnya.
Insya Allah, insya Allah bisa. Apalagi kamu punya niatan baik.
Berdoa terus aja.
Itu juga yang saya pikirkan, Bu.
Ya kita doain aja. Semoga secepatnya kita mendapatkan kabar baik itu.
Dan saya lihat kamu kan juga karena sering nginep di sini, kamu pasti juga capek. Banyak yang harus kamu kerjain.
Besok kamu masuk siang aja dari kantor.
saya harus profesional bu
Saya harus profesional, Bu.
Tapi terima kasih, Bu, untuk perhatian Ibu.
Oh ya, untuk soal CCTV di kantornya Pak Nino gimana?
Nanti saya kabarin deh. Nanti saya kabarin.
Baik, kalau ibu butuh bantuan apa pun, tolong kabarin saya, Bu. Jangan sungkan.
Bukannya hari Minggu. Siapa sih?
Yolanda, kamu urusan kantor?
Iya Tante, selamat siang.
Siang, siang, siang. Maaf ya Tante, kaget aja kok. Bukannya ini.